Finalis Abang None Jakarta 2022 mengikuti kegiatan Outbound.
Yang menjadi bagian dari rangkaian karantina pada Sabtu 27 Agustus.
Kegiatan ini diselenggarakan di Taman Mataram, Jakarta Selatan.
Yang telah direvitalisasi sebagai ruang terbuka publik.
Menurut panitia penyelenggara acara, kegiatan ini bertujuan untuk membangun kerjasama.
Kemampuan adaptasi, dan rasa kekeluargaan di tengah kompetisi yang tengah berjalan.
Selain itu, hal ini juga dapat membantu pembentukan karakter agar dapat bersaing dengan sehat.
Nah, mereka harus bisa menampilkan selain mereka kreativitas.
Mereka juga harus bisa menampilkan sebuah kerjasama.
Karena mereka adalah keluarga besar yang mewakili anak-anak muda Jakarta.
Kita bagi menjadi beberapa kelompok, itu jadi grouping.
Bahwa kita bisa bersatu bekerjasama dalam sebuah tim.
Dan nanti mereka akan ada challenge games yang kita dengan metode experiential learning.
Acara outbound ini memiliki sejumlah rangkaian kegiatan.
Dimulai dari ice breaking untuk mencairkan suasana.
Dan agar para finalis lebih saling mengenal satu sama lain.
Kemudian berbagai kegiatan lainnya dalam grup kecil dan besar.
Seperti membuat pakaian dan ornamen dari bahan bekas, presentasi, peragaan busana.
Hingga yel-yel kelompok.
Hal ini juga berguna untuk meningkatkan kreativitas.
Kemampuan public speaking, dan rasa percaya diri.
Para finalis Abang None Jakarta mengatakan.
Kegiatan outbound ini bisa mempererat rasa kekeluargaan dan kerjasama dalam kelompok.
Menurut saya penyelenggaraan outbound ini sangat penting.
Karena walaupun kita berkompetisi, tentunya kita harus menjalin kekeluargaan yang baik.
Karena nantinya kita akan bertugas bersama-sama selama 1 tahun ke depan.
Satu yang paling menarik tadi itu kita ada.

Jadi kita disuruh kreasiin baju dari plastik sampah, dari sedotan, dari origami.
Disuruh buat baju dan nanti ada perwakilan dari kelompok kita yang harus kayak jalan di runway gitu.
Jadi itu menarik banget sih dan maknanya kita harus bisa teamwork.
Bisa kreatif, dan sebagai Abnon kita harus bisa menjadi representatif yang baik.
Diharapkan ke depannya, Abang None sebagai generasi muda Jakarta.
Dapat bersatu dan bekerja sama dalam berkontribusi untuk Kota Jakarta.